Yang saya hormati dan saya banggakan rekan-rekan wartawan.
Pagi ini saya bersama Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Pak Argo.
Yang tentunya semuanya udah kenal.
Ada Kabag Penum.
Ada Pak Yusri.
Kita turun tim lengkap ini.
Konferensi pers siang ini adalah terkait dengan.
Mulai dari kemarin pagi.
Kemarin pagi saya mendapatkan berbagai pertanyaan.
Tentang adanya berita.
Saudari Ratna Sarumpait.
Yang menurut informasi.
Dianiaya di satu tempat.
Terus terang kemarin saya belum bisa memberikan jawaban.
Karena memang saya belum tahu.
Tapi segera saya menginformasikan kepada Polda Metro Jaya.
Dan Polda Jawa Barat.
Untuk melakukan penyelidikan.
Dan rupanya teman-teman di Polda Jabar.
Maupun Polda Metro Jaya juga sudah melakukan aksi.
Sebelum saya memberitahu pun sudah beraksi.
Sudah melakukan penyelidikan.
Dan hasil penyelidikan ini.
Nanti Pak Direktur Krim Um.
Pak Niko akan menjelaskan secara detail.
Dan mohon disimak.
Karena penjelasannya mungkin agak sedikit teknis.
Saya berikan kesempatan kepada Pak Niko, silakan.
Pada hari ini kami Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Ingin menyampaikan beberapa hal.
Terkait dengan informasi adanya.
Saudara Ratna Sarumpait.
Dianiaya oleh beberapa orang.
Sehingga menimbulkan luka-luka.
Berdasarkan informasi tersebut,
Kami juga berkoordinasi dengan Bareskrim Polri.
Kemudian Bareskrim Polri juga sudah memberitakan jajaran.
Di mana terkait informasi tersebut.
Saudari Ratna Sarumpait mengalami pengeroyokan.
Di sekitar Bandara Husein Sastranegara pada tanggal

Beliau bersama beberapa temannya dalam rangka mengikuti acara konferensi internasional.
Di mana temannya ada dari Sri Lanka dan Malaysia.
Kemudian ada beberapa orang pria datang melakukan penganiayaan.
Kemudian dia berupaya melarikan diri.
Terkait hal tersebut,
Kabareskrim dan tim bersama Polda Jabar telah melakukan pengecekan.
Di mana dari hasil pengecekan tersebut.
Belum ditemukan saksi yang melihat mendengar langsung.
Ataupun belum dilihat orang-orang yang ada di sekitar bandara.
Yang melihat mendengar langsung.
Kemudian juga sudah dicek ke beberapa rumah sakit.
Ada sekitar 22 rumah sakit.
Apakah pernah ada Ibu Ratna Sarumpait ini melapor?
Atau mendapatkan layanan perawatan medis terkait dengan luka yang dialami.
Dan juga ada beberapa pengecekan ke obyek sekitar Rumah Sakit Hussein Sastranegara.
Termasuk voter, kemudian pihak yang berwenang di situ.
Polisi ingin mendapatkan kejelasan dan ingin mengungkap siapa pelaku pengeroyokan ini.
Karena kami juga empati.
Karena Ibu Ratna Sarumpait ini sudah umur.
Dan alangkah tega-teganya kalau ada orang yang mengeroyok.
Dan kami juga ingin mendapatkan informasi terkait dengan orang dari Sri Lanka dan Malaysia yang ada di temannya.
Tetapi sampai sekarang.
Sampai sekarang kami dengan Barreskrim dan Polda Jabar belum mendapatkan informasi tersebut.
Kemudian beredar di media sosial.
Adanya beberapa informasi.
Yang pertama, informasi kegiatan internasional tersebut.
Itu sudah dicek bahwa di Polda Jabar pada tanggal 21 September belum ada kegiatan internasional.
Karena biasanya kalau kegiatan internasional.
Maka polisi akan membuat rencana pengamanan.
Dan tentunya kegiatan internasional tersebut akan dilakukan pengamanan.
Jadi tanggal 21 September itu tidak ada kegiatan internasional yang diadakan di Bandung.
Kemudian Polda Jabar juga sudah memberikan informasi ke Barreskrim dan juga kepada kami.
Lalu yang kedua terkait dengan adanya penganiayaan dilakukan di Bandara Husein pada tanggal 21 September malam.
Kami melakukan penyelidikan juga terkait hal tersebut.
Tim telah mendapatkan informasi bahwa Ibu Ratna Sarumpaet pada tanggal 21 September sore.
Beliau berada di Rumah Sakit Bina Estetika di Jalan Cik Ditiro 41 Menteng.
Kami sudah bertemu dengan pihak rumah sakit, kemudian melakukan pengecekan.
Terkait dengan hal tersebut ada dua perbedaan antara keterangan yang diberikan di media sosial maupun pemberitaan.
Bahwa yang bersangkutan itu ada di Bandung malam hari tanggal 21 September.
Sedangkan faktanya Ibu Ratna Sarumpait itu berada di Rumah Sakit Bina Estetika jam 5 sore.
Sesuai dengan buku pendaftaran yang ada di Rumah Sakit Bina Estetika.
lalu yang berikutnya
lalu yang berikutnya
Lalu yang berikutnya.
Ada beredar di dunia medsos dan pemberitaan wajah dan foto Ibu Ratna Sarumpaet dalam kondisi luka-luka.
Hal ini polisi tentunya akan melakukan upaya upaya penyelidikan.
Terkait dengan hal tersebut,
Masuk beberapa laporan polisi.
Baik di Mabes Polri maupun di Polda Metro Jaya.
Yang menuntut pihak kepolisian untuk melakukan penyidikan, pengusutan.
Benar-benar dianiaya, Pak, ungkap.
Datang ke rumah sakit pada malam hari itulah bagian daripada upaya penyidikan yang kami lakukan.
Kemudian juga di rumah sakit kami sudah mendapatkan beberapa keterangan.
Antara lain CCTV, kemudian juga pendaftaran, kemudian pembayaran.
Ibu Ratna Sarumpait tanggal 21 September jam 5 sore datang.
Namun pada tanggal 20 sudah melakukan pemesanan terlebih dahulu.
Jadi artinya datang ke rumah sakit itu memang sudah direncanakan.
Sama seperti kita kalau datang berobat mendaftar terlebih dahulu.
Kemudian pada hari hanya datang.
Jadi Ibu Ratna Sarumpait pada tanggal 20 September sudah mendaftar terlebih dahulu.
Dan tanggal 21 masuk menulis di buku masuk sebagai seorang pasien.
Kemudian kami juga pihak kepolisian, dua-dua laporan itu sementara masih kami proses.
Baik laporan terkait apakah Ibu Ratna Sarumpait dianiaya.
Atau juga Ibu Ratna Sarumpait ini benar dianiaya atau tidak.
Langkah-langkah yang kami lakukan terkait dengan laporan polisi dan beberapa data yang sudah kami dapatkan.
Tentunya pihak Polda Metro Jaya dan tim bersama Barreskrim.
Akan melakukan tindakan penyidikan.
Lalu dari beberapa hasil penyidikan tersebut.
Dari pihak LP yang menuntut kepada pihak kepolisian apakah itu berita tidak benar.
Maka ada 3 laporan polisi yang masuk di Polda Metro Jaya.
Dan satu laporan polisi di Barreskrim.
Sementara ini sampai sekarang.
Di mana dalam laporan tersebut.
Mencantumkan dan meminta polisi menyidik.
Terkait dengan pemberitaan bohong.
Yaitu yang diatur dalam pasal 14.
Ayat 1 dan 2.
Undang-Undang 1 Tahun 46 tentang Peraturan Hukum Pidana.
Dan juga pasal 28.
Ayat 1 dan 2.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016.
Setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak menyebarkan informasi yang ditujukan untuk.
Menimbulkan rasa kebencian.
Satu tahun 46.
Barang siapa dengan menyiarkan berita atau pemberitaan bohong.
Dengan sengaja menerbitkan keonaran di kalangan rakyat dihukum penjara 10 tahun.
Itu pasal yang dipersangkakan.
Penyidik di Polda Metro Jaya berkoordinasi dengan Barreskrim.
Dan Polda Jabar.
Tetap masih melakukan pendalaman hal ini.
Terkait dengan pemberitaan-pemberitaan yang sekarang beredar.
Kiranya untuk sementara.
Dihentikan sampai polisi bisa membuat terang kejadian ini.
Banyak pertanyaan juga kepada kami.
Tentunya sementara informasi awal yang dapat kami berikan demikian.
Saya kira demikian Pak Kadiv Humas, terima kasih.
Menjelaskan bahwa kemarin saya menyatakan juga di depan rekan-rekan wartawan.
Kalau kejadian itu tanggal 21 September, kenapa tidak lapor?
Padahal tidak harus Bu Ratna Sarumpaet sendiri yang lapor, siapa pun, mungkin keluarganya, mungkin temannya bisa.
Bahkan ada kasus pembunuhan yang tidak ada yang melapor pun bisa maju sampai ke pengadilan. Gitu ya.
Artinya apa? Kami dari Polri menunggu sebenarnya kalau ada laporan kita akan proses saat kejadian.
Itu yang pertama, tolong dicatat oleh rekan-rekan.
Kemudian tentang perawatan, rekan-rekan bisa mengambil kesimpulan sendiri tentunya.
Yang didatangi ini adalah rumah sakit khusus ya, atau klinik khusus.
Ini bukan rumah sakit yang ada UGD-nya.
Yaitu orang yang melihat, mendengar, mengetahui adanya suatu kejadian.
Lalu siapa saja saksi ini? Tentunya nanti yang memberikan informasi terkait dengan keadaan Ratna Sarumpait tentunya akan kami lakukan pemeriksaan.
Bisa dari pihak keluarga, bisa dari siapa pun yang menyampaikan terkait dengan keadaan Ibu Ratna Sarumpait.
Lalu terkait dengan 10 hari setelah kejadian, itulah memang yang disampaikan Pak Kadiv Humas.
Bahwa kami tahunya juga setelah diberitakan.
Memang sepatutnya dan sewajarnya menurut kami apabila ada seseorang mengalami kejadian tidak pidana, khususnya penganiayaan atau pengeroyokan.
Segera melapor ke kepolisian sehingga kami bisa menindaklanjuti dengan cepat.
Kenapa? Perlunya satu visum.
Tentunya orang kalau dipukuli antara.
Semakin cepat diberitahukan pada pihak polisi.
Maka alat bukti terkait dengan luka-luka yang dialami oleh dokter forensik.
Makin memperjelas lukanya ini akibat luka benda tumpul atau benda tajam.
Beda akibat benda tumpul maupun benda tajam, antara benda keras, kayu, batu, itu berbeda.
Sehingga kita bisa cepat mengetahui.
Lalu yang lainnya terkait dengan masalah tanggal 21 ya, tanggal 21 September.
Ibu Ratna Sarumpait ada di Rumah Sakit Bina Estetika.
Rekan-rekan perlu mengetahui bahwa rumah sakit itu ada beberapa tipe.
Kemudian ada rumah sakit khusus.
Rumah sakit khusus ibu dan anak.
Maka yang datang hanya ibu dan anak.
Rumah sakit spesialisasi kandungan.
Maka yang datang hanya ibu-ibu.
Memeriksakan kandungan sampai melahirkan.
Di rumah sakit ini adalah rumah sakit bedah bina estetika.
Di mana spesialisasinya adalah memperbaiki.
Memperbaiki misalkan gigi diperindah.
Kemudian wajah di.
ada yang menyatakan orang orang mendalami
apakah ibu rana sarumpet keadaan
Kami, apakah Ibu Ratna Sarumpaet
Itu melakukan hal.
Rekan ini masih satu hari.
Masih proses penyidikan.
Tentunya nanti setelah kami melakukan pemeriksaan saksi-saksi yang lain.
Melakukan pemeriksaan saksi.
Mengumpulkan alat bukti.
Baik rekaman CCTV.
Alat bukti surat.
Alat bukti petunjuk.
Nanti setelah hasil pemeriksaan lengkap.
Tentunya kami berkoordinasi dengan pihak jaksa penuntut umum.
Masih berjalan rekan dan juga nanti hasilnya bagaimana akan kami.
Yang pertama tentang laporan tentang penganiayaan yang menjadi korban Bu Ratna Sarumpaet.
Sampai sekarang Polri tidak mendapatkan.
Jadi tidak ada laporan tentang yang menjadi korban Bu Ratna Sarumpaet.
Yang kedua, tadi sudah disampaikan oleh Pak Niko dan saya sampaikan.
Tanggal 21 September itu, informasi yang beredar, Bu Ratna Sarumpaet mengalami penganiayaan di Bandung.
Hasil lidik tim berdasarkan catatan di rumah sakit juga, beliau masuk jam 17.00.
Tentang wajar dan tidak wajar mungkin bukan kompetensi polisi ya.
Itu nanti teknis kedokteran.
itulah
Yang 3 LP ini adalah berita yang dilaporkan.
Dianggap menyebarkan berita bohong.
Jelaskan tadi bahwa Ibu Ratna Sarumpaet itu masuk pada tanggal 21 Oktober jam 17.
Dan tinggal di rumah sakit tersebut sampai tanggal 24 September dan keluar jam 12.
Dan dalam periode tanggal 21 sampai 24.
Menurut keterangan dari rumah sakit.
Ibu Ratna Sarumpait tidak keluar dari rumah sakit.
Kalau tadi merujuk pada pemberitaan bahwa Ibu Ratna Sarumpait berada di Bandung.
Pada tanggal 21 September bersama dua orang rekannya.
Dari luar negeri mengikuti konferensi internasional.
Dan sudah kami cek bahwa tidak ada konferensi internasional. Apakah
Rumah sakit.
Yang didapatkan oleh penyidik.
Hal ini maka masih kami dalami.
Karena ada laporan yang masuk ke pihak kepolisian.
Baik tentang ingin diungkapnya.
Bu Ratna Sarumpait sebagai korban.
Dan juga terkait pemberitaan.
Bahwa itu berita tidak benar.
Dan sementara ini masih kami proses.
Penyidikan dengan mengumpulkan.
Bilang yang dilaporkan.
Bisa diambil kesimpulan kan?
Yang dilaporkan LP ini ada 3 LP.
Yang dilaporkan adalah orang yang menyebarkan.
Kok kelihatannya masih ragu-ragu?
Tadi sudah disampaikan.
Bisa nggak satu orang pada waktu yang sama?
Ada di dua tempat.
Ya udah, itu faktanya seperti itu tadi.
LP-nya ada nggak LP-nya?
Nanti terkait dengan LP. LP nanti.
Akan kami jelaskan nanti lebih lanjut.
Namun kami mendapatkan informasi.
Akan banyak laporan yang masuk.
Namun menurut kami.
Laporan ini sudah kami proses.
Materi laporannya sama.
Menurut kami lebih baik tidak usah melapor lagi.
Karena polisi masih menyidik dua hal ini.
Yaitu Bu Ratna Sarumpait dianiaya.
Dan juga pemberitaan hoax tadi.
Polisi yang masuk.
Kemudian berdasarkan laporan polisi itu.
Kita menyidik siapa-siapa saja.
Yang menyampaikan berita tersebut.
Lalu alat bukti apa saja yang sudah dimiliki oleh
Dan alat bukti apa saja yang dimiliki oleh.
Sehingga bisa membuat terang.
Adanya suatu tindak pidana.
Maka kami penting bahwa dalam memberitakan sesuatu informasi.
Agar dicek terlebih dahulu kebenarannya.
Sehingga tidak ada misinformasi yang beredar.
Namun kalau memang ada.
Maka polisi akan menindaklanjuti berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Bagaimana kondisinya, apakah diambil keterangan.
Tentu Ibu Ratna Sarumpait sementara ini sebagai saksi.
Karena beliau yang melihat, mengalami nanti.
Kami akan berkoordinasi kalau Ibu Ratna Sarumpait kondisinya sudah sehat, sudah baik.
Nanti kami akan hubungi Ibu.
Kapan ada waktu untuk berikan keterangan, akan kami ambil keterangan.
Dan keterangan itu buat kami penting.
Juga penting buat pelapor.
Dan lebih penting lagi untuk masyarakat.
Bagaimana sebenarnya yang terjadi.
Dialami oleh Ibu Ratna Sarumpaet.
Tentunya dengan seizin.
kondisikan.
Kami mohon juga pada Ibu Ratna Sarumpaet.
Agar bisa datang ke kepolisian memberikan keterangan terhadap kejadian.
Nanti kami akan melakukan pemeriksaan terhadap Ibu Ratna Sarumpaet.
Kami akan berkoordinasi dengan rumah sakit.
Karena tentunya rekan-rekan tahu bahwa rumah sakit itu aturan kode etik kedokteran.
Yang diatur oleh undang-undang.
Ada hubungan antara dokter dengan pasien.
Apakah polisi bisa minta keterangan dokter?
Ada melalui MKD. Mahkamah.
Sarumpaet akan dilakukan perawatan di rumah sakit tersebut.
Ataupun keluarganya yang mengantar dan juga pihak rumah sakit.
Butuh waktu rekan-rekan, tapi pasti akan kami lakukan.
Terima kasih rekan-rekan kalian telah hadir di Gedung Promoter.
Dan apa yang kami sampaikan.